Jika di restoran konvensional, kita menunggu makanan diracik dan disajikan oleh pihak restoran.
Di kedai dan kafe unik ini, kita bisa mencoba sensasi kulineran dengan cara yang berbeda.
Yakni self-service, di mana pelanggan melayani diri sendiri.
Salah satu restoran yang mengusung konsep self service adalah Masakin di Bekasi, Jawa Barat.
Masakin yang baru dibuka pada Juni 2022 menjual hidangan mie instan dan topping yang bisa dimasak sendiri oleh pelanggan.
Namun bukan berarti restoran ditinggalkan tanpa pelayan sama sekali ya.
Tentunya masih akan ada karyawan restoran yang siap membantu pelanggan.
Nah, gini nih cara makan di restoran mie instan yang self-service atau serba sendiri.
Tadi saya udah ambil panci, udah ambil mangkuk di luar, udah ambil topping-topping dan juga pilihan mie instan saya.
Kebetulan saya tim mie instan kuah. Ini sekarang kita masak.
Waktunya makan, sebenarnya di sini itu lebih praktis karena tidak perlu cuci piring dan toppingnya selalu ada.
Tapi saya sarankan ke sini bersama teman atau keluarga agar bisa merasakan sensasi masak mie instan bareng-bareng.
Pelanggan dapat menemukan aneka ragam mie instan lokal dan impor.
Yang dijual mulai 12.000 hingga.

Sedangkan harga topping berada di kisaran Rp3.000 hingga Rp5.000.
Selain itu, air yang digunakan pelanggan untuk memasak juga melewati tahap osmosis terbalik untuk menghilangkan kontaminan.
Sebenarnya lebih menonjolkan yang kita up itu kan ke air RO atau reverse osmosis.
Jadi cara masak sendiri mie instan dengan memakai air reverse osmosis yang pastinya.
Rendah pH dengan tidak ada mineral dan itu pasti sehat.
Pelanggan yang tidak ingin masak sendiri juga dapat dibantu pelayan.
Ke sini pengen makan siang yang simple kayak gitu, nggak terlalu berat.
Terus di sini juga bisa masak sendiri, bisa juga minta dimasakin.
Enak sih konsepnya.
Setelah makan siang, paling enak mencuci mulut dengan hidangan penutup.
Uniknya, pelanggan harus memesan lewat mesin ATM.
Kalau biasanya kita ke ATM untuk ambil duit, kali ini kita ke ATM untuk pesen dessert.
Jadi kita langsung ke counternya dan langsung pencet di screen ini.
Langsung keluar menu.
Kita tinggal pilih.
Nah, di sini itu pembayarannya semuanya cashless, contactless.
Jadi cardless juga, jadi tidak bisa pakai kartu.
Semuanya dilakukan melalui QR code.
Nggak pakai lama seperti layaknya ATM, serba instan, dessert saya sudah jadi.
Pemilik memutuskan untuk mengusung konsep self-service agar dapat mengurangi kontak saat bertransaksi di masa pandemi COVID-19.
Kita pikir kan di.
Di era pandemi ini semua orang maunya contactless ya.
Dan kayaknya aku lihat tuh orang-orang Jakarta terutama ya udah terbiasa banget tuh dengan yang kayak self check out atau kayak self pay gitu loh.
Di mana-mana semuanya udah sendiri lah ya, mandiri.
Dan dari situ kita berpikir, wah, menarik juga nih kalau ada seperti desserts ATM gitu.
Pelanggan dapat menemukan aneka makanan manis seperti crêpe brulee, puding, dan kue semangka yang dijual mulai dari harga Rp38.000 hingga Rp75.000.
Karmel Mursalim, Arief Yunan, Jakarta.